Kedua-duanya open heart. Namanya bestie kan, tiap hari curhat-curhatan, ngobrol, itu hal yang biasa banget.
Jadi memang Pak Prabowo itu selalu mengatakan kepada kami, beliau banyak belajar dari Pak Jokowi ya, soal-soal kepemimpinan, bagaimana memimpin negara.
Dengan efektif, rapat-rapat yang efektif, nggak bertele-tele, dan Pak Jokowi itu kan orang yang doer.